Azahra Husaini binti Muhammad Husaini.
Salah satu bayi kembar pasangan Yuni Sari dan Husaini ini.
Tewas setelah diberi makan pisang oleh sang ibu.
Azahra dimakamkan di tempat pemakaman umum Kedoya, Jakarta Barat, Senin pagi.
Azahra dan adik kembarnya diberi makan pisang oleh ibunya.
Padahal usia keduanya masih berusia 40 hari.
Sang ayah mengakui kedua bayi kembarnya sebelumnya sehat dan tiba-tiba tewas.
Setelah diberi makan pisang di rumahnya di Jalan Bhinneka.
Kedoya Utara, Kebonjeruk, Jakarta Barat, Minggu malam kemarin.

Adiknya juga, tapi adiknya alhamdulillah nggak apa-apa.
Cuma kakaknya aja yang tersedak. Ini kembar. Kembar. Oh, kembar. Kakaknya agak kecil, 1,8. Jadi cuma ukuran.
Fisiknya yang beda, karena kembar. Lebih kecil.
Tapi adiknya nggak apa-apa, tapi kakaknya yang tersedak itu.
Petugas kepolisian sempat melakukan pemeriksaan terhadap kedua orang tua korban.
Namun keduanya masih diperbolehkan pulang.
Dilansir dari cnnindonesia.com,
Polisi tidak menemukan bekas luka.
Ataupun kekerasan pada bayi Azahra.
Polisi pun menyimpulkan kasus ini murni kelalaian sang ibu.
Badan Kesehatan Dunia atau WHO dan UNICEF telah mengatur pemberian ASI eksklusif.
Pada bayi baru lahir hingga usia 6 bulan.
Pemberian makan pada bayi baru bisa dilakukan setelah usia 6 bulan.
Di mana sistem pencernaan tubuh bayi baru siap menerima makanan padat.
Tim Liputan CNN Indonesia.